Pengelola Kebun Raya Bogor menyediakan wisata virtual bagi mereka yang ingin mengusir rasa bosan karena harus beraktivitas di rumah saja.
Pengelola Kebun Raya Hasanur mengatakan, meski virtual, para pengunjung bisa merasakan sensasi Kebun Raya Bogor.
Istirahat. Jadi seakan-akan nyata. Ini keunggulan dari virtual tour ini, seakan-akan kita datang ke tempatnya karena kita menggunakan pemandu profesional.
Alat-alat digital yang memang ya mudah-mudahan yang mumpuni, mudah-mudahan tidak ada kendala audio dan orang bisa menikmati seperti saat ini.
Dalam wisata virtual.
Kali ini kami diajak mengelilingi kebun raya melihat pohon hijau, tempat bersejarah seperti pemakaman Belanda.
Ada pemandu wisata yang bercerita sepanjang wisata virtual ini berlangsung.
Nah, bagi yang penasaran bisa langsung gabung di live Instagram resminya @kebunraya_id setiap hari Senin pukul 3.30 sore. Mendirikan pesanggrahan atau tempat.
Nah, meskipun virtual, saya bisa merasakan seolah-olah berada di Kebun Raya Bogor.
Di sini saya bisa melihat.
Pemandangan yang hijau dan juga disediakan pemandu wisata yang menjelaskan sejarah-sejarah perjalanan kami melalui virtual.
Jadi bisa dijadikan alternatif hiburan dan juga wisata Anda dan keluarga di rumah saja.